Sementara itu, kuasa hukum dari David Ozora yakni Melissa Anggraini menyoroti beberapa poin isi dakwaan terhadap Mario Dandy dan Shane Lukas.
Pada sidang perdana di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan pada Selasa siang.
Yaitu terkait dengan pengancaman penembakan oleh Mario Dandy kepada David Ozora saat terdakwa menghubungi korban menggunakan ponsel anak AG.
Poin itu dinyatakan tidak tercantum dalam dakwaan.
Ia juga menyesalkan mengapa keterangan persetubuhan antara David dan anak AG masih ada dalam dakwaan.
Padahal hal itu merupakan keterangan sepihak dari anak AG.
Kami melihat juga dalam gambaran yang dikemukakan dalam dakwaan ini.
Masih menyampaikan hal-hal terkait keterangan sepihak ya dari pelaku lagi terkait persetubuhan, pelecehan.
Sementara ini sudah secara jelas diperiksa dan dibuktikan, bahkan sudah diputuskan oleh hakim di pengadilan negeri ini juga.
Bahwa tidak.
Ada hal-hal demikian.
Nah, nanti ini akan digali lebih lanjut.
Kami berharap jaksa penuntut umum akan lebih memfokuskan tidak hanya terkait motif ya.
Yang nyata-nyata motif ini bukanlah rumusan dalam pasal dan sudah jelas juga ini tidak terbukti pada saat persidangan yang lalu.